Kan gini ceritanya, papanya si Boy kan mau ikut touring tuh sama anak-anak Harley.
Terus tantenya tuh gak diajak sama sekali.
Hah, padahal tante tuh yakin deh, temen-temennya si papanya si Boy itu pasti juga ngajak istrinya, ya enggak?
Ha, ini kesempatan gue buat ngerusak hubungan mama dan papanya Boy.
Bahkan usulnya dari kalian-kalian juga kan.
Dan jujur gue salut.
Dan kalau gue rasa sih nggak perlu lah.
Kalau kita nongkrong, kita datang ke base camp tuh harus ada gue.
Ya kan? Kalian bisa sendiri gitu.
Tapi kan tetep aja, Mon, kalau nggak ada lu kan kita nggak enak juga kan.
Kayak ngerasa beda gitu.
Jangan mikir gitu, Ki.
Kalau lu mikirnya kayak gitu, lu berarti ngerasa gak nyaman sama mereka.
Anggaplah itu rumah.
Kalian juga.
Toh kita udah gabung.
Sekarang gue gak ada hak untuk maksa siapa-siapa.
Apalagi teman-teman gue sendiri.
Ini semua pilihan kalian.
Pilihan semua di depan mata kalian dan gue gak bisa apa-apa.
Kalian semua udah gede.
Kalian semua udah dewasa.
Gue cuma bisa bilang sebagai sahabat.
Pilih jalan yang paling baik.
Jangan mentang-mentang kita masih muda, terus kita bisa seenaknya.
Gue cuma gak mau kalian terjerumus.

Kita gabung aja sama Black Cobra.
Kayaknya sih asik.
Gue ngerasa kalau Mondi sekarang nggak peduli lagi sama kita.
Kok lo jadi kayak gini sih?
Mondi itu orang setia, men.
Susah nyari teman begitu.
Itu dulu, men.
Sebelum dia pacaran.
Semenjak dia pacaran.
Dia berubah.
Dia gak peduli lagi sama kita.
Lo denger gak sih apa yang Mondi bilang tadi?
Itu salah satu bentuk pedulinya dia sama kita.
Dan lo juga jangan lupa, lo itu sepupunya Mondi, men.
Lu mau lupain itu semua?
Jangan cuma sedikit kesalahan, kebaikan yang besar lo lupain gitu aja.
Di mana persahabatan tuh?
Brengsek dia. Dia tutup loh teleponnya.
Dia terima atau enggak nih tantangan dari gua?
Berarti dia benar-benar takut sama abang.
Dia bukan pengecut seperti yang kalian kira.
Dia juga dulu anak geng motor, seperti kalian.

Namanya cukup dikenal di jalanan.
Sial, dia gak mau angkat-angkat telepon gue.
Udah bang, culik aja anaknya.
Kita bikin dia gak punya pilihan.
Lu berani sentuh anaknya.
Maaf, Bang Kober.
Aneh banget dah nih orang.
Sama bapaknya benci banget.
Mulai sekarang, kalian habisin orang-orang di sekitar si Rama itu.
Tapi ingat, bukan anaknya.
Dengan senang hati, Bang.
Lo kenapa jadi begini? Kenapa lagi sih?
Jadi tadi kita habis menyisir lokasi, nyari tahu orang yang nyuri motornya Willy.
Tapi kita dijebak. Kita dicegat sama Alex sama teman-temannya.
Terus kita diserang dengan cara yang licik, men.
Ternyata anggotanya Alex tuh makin banyak aja, Be.
Kok kenapa jadi lo yang diserang?
Itu dia, Be. Kita masih bingung kenapa mereka bisa tiba-tiba ngepung kita.
Jangan-jangan si Alec juga udah terlibat lagi sama sindikat pencuri motor.
Kayaknya sih, Be. Soalnya kalau enggak, gimana coba mereka bisa ngerencanain untuk tiba-tiba ngejebak kita gitu.
Kesian juga si Alec ya.
Walaupun gimana dia juga kan bekas teman kita.
Kok kenapa sekarang dia jadi benar-benar jahat ya?
Ya be, tadi Bau udah ngomong sama Alek be.
Cuma kata Alek dia udah nganggap kita tuh musuhnya, Be.
Sama cari tahu apa Alex berhubungan dengan sindikat pencurian motor.
Jadi kita pancing itu pencuri biar keluar.
Nah, baru kita jebak.
Ah, gue setuju, Kal. Bagus tuh ide lu.
Sebenernya ide lu tuh udah ada di otak gua, Kal. Cuma keburu lu aja nyampein.
Gitu. Gimana emang idenya?
Katanya lu tahu, malah nanya lagi. Bagaimana sih, Yan?
Jadi gini, kita umpanin salah satu motor dari kita. Nah, di situ kita jebak.
Gue like ide lokal, tapi permasalahannya sekarang motor siapa yang mau diumpanin?
Ye, lo kok pada ngeliatin muka gua sih?
Ya, enggak.
Ntar kalau motor gue hilang beneran, siapa yang mau tanggung jawab? Lo.
Ogah, ogah, ogah.
Enak aja lu. Asal lu tahu semua ya, Rosi itu jiwa dan raga gua. Gua gak mau kehilangan dia.
Lagian kenapa nggak motor Haikal aja sih yang jadi pancingan?
Secara motor Haikal itu kan lebih menarik, ya nggak?
Iya dong, bener gak?
Iya, mudahan aja terpancing. Kan motor Haikal keren.
Iya, Kal. Lagian juga ini kan ide lu.
Ya udah deh.
Aduh, stres deh kalau kayak begini nih.
Aduh Adriana, kok gak ada orang yang lewat sama sekali sih? Gimana nih nasib kita?
Aku punya ide, gimana kalau enggak tante telepon suami tante, pasti suami tante akan bantuin tante.
Gak mungkin dong suami tante itu yang begitu cinta banget sama tante gak mau bantuin tante yang cantik dan baik banget.
Ogah gengsi tau.
Hah? Kok gengsi?
Biarin aja gengsi. Soalnya gini nih Adriana, sebenarnya tante itu lagi ngambek sama suami tante. Itu papanya si Boy.
Kan gini ceritanya.
Papanya si Boy kan mau ikut touring tuh sama anak-anak Harley. Terus tantenya tuh gak diajak sama sekali.
Hah, padahal tante tuh yakin deh, temen temennya si papanya si Boy itu pasti juga ngajak istrinya, ya enggak?
Ha, ini kesempatan gue buat ngerusak hubungan mama dan papanya Boy.
Secara papanya Boy kan gak pernah suka sama gue.
Gimana menurut kamu? Tante marah wajar kan?
Wajar banget tante marah, jelas.
Kan suami tante itu bukan single lagi ya kan?
Udah punya keluarga.
Udah punya tante yang super duper cantik.
Udah punya anak yang super duper ganteng, bener gak?
Ya seharusnya tante diajak dong. Kalau nggak diajak ya tante wajar marah. Nggak masalah itu.
Gak apa-apa kan ya?
Terus ya, yang bikin tante kesel lagi nih Adriana. Papanya Boy sekarang makin tua, makin cemburuan lagi.
Kamu tahu apa yang terjadi?
Sampai tante.
Itu ngebatalin kontrak. Aduh, cuman buat ngejagain perasaan papanya Boy.
Wah, nggak profesional itu, Tante.
Tante gak profesional kamu bilang.
Papanya Boy yang gak profesional, benar nggak, Tante?
Seharusnya gak cemburuan dong, kasih kepercayaan. Dan tante punya kepercayaan kan tante jaga selalu.
Kayak sekarang tante jaga kan? Kok dia gak percaya ya? Aneh itu tante, aneh.
udah lah tante
Ngambek nih.
Gak usah tante, gak usah telepon papanya Boy.
Kita cari cara lain.
Kita telepon orang kantornya tante.
Panas juga ini.
Emang tante, tadi saya habis duduk situ.
Hah, kamu pinter.
Gak ada sinyal.
Tante nggak di sini aku ketawa ya dicari lah Tante.
Abis bingung aja gimana caranya nelpon coba kalau nggak ada sinyal.
Buset, banyak bener ya.
Yang nelfon gue tuh banyak tuh.
SMS gue banyak.
Gue buka yang mana dulu ya?
Terserah lo lah.
HP lo nanya ke gue.
Tapi lo gak nelfon gue kan?
Ya enggak lah.
Orangnya udah depan mata.
Kalau lo gak nelfon gue atau SMS gue, ngapain gue buka?
Siapa tahu penting.
Siapa tau nyokap lo atau bokap lo.
Mama tadi nelfon.
Boy ya? Iya, mama.
Mobilnya mama.
Jalan, eh bukan nggak mau jalan.
Jalan di tempat.
yaudah kenapa ma
Gini, mama tuh lagi di jalan menuju Bukit Sentul.
Ngapain ya mama?
Di sini tadi tuh mama tuh mau ada cari lokasi buat pemotretan.
Yaudah deh kalau gitu Boy ke sana ya.
Mama udah telepon orang kantor.
Kapan teleponnya, Ma?
Ya kalau barusan mah kapan nyampenya, Ma?
Udah Boy ke sana aja ya.
Gak usah, Boy, gak usah.
Nggak usah ke sini.
Udah gak apa-apa, Boy mau ke sana.
Ya, oke deh.
Ref, nyokap gue ada masalah nih sama mobilnya.
Kayaknya gue harus ke sana dibantu nyokap gue.
Yaudah Boy, kalau gitu gue ikut bantuin ya.
Yaudah, yuk.
Pak, nih Pak ya. Ambil aja kembaliannya, Pak.